Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar pemirsa CNN Indonesia yang dirahmati
Dan selalu berada dalam lindungan Allah Azza wa Jalla.
Senang sekali saya Mladia Rahma.
Hari ini kembali hadir menjumpai Anda.
Dalam program Gapai Kemuliaan.
Biasa tidak sendiri.
Sudah hadir bersama saya di studio.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Senang melihat Ahilman sehat.
Mudah-mudahan juga senantiasa juga berbagi ilmu ya.
Setiap hari kepada pemirsa CNN Indonesia.
Nah pemirsa, tema yang hari ini kita akan bahas juga.
Ahilman adalah terkait pedihnya.
Dan bagi Anda pemirsa yang juga memiliki pertanyaan.
Anda bisa menyampaikan pertanyaan Anda.
Melalui email yang tertera di layar kaca.
Kita sudah tahu lah, setidaknya mungkin pernah membaca.
Kemudian mungkin membaca hadis bahwa.
Rasa-rasanya azab kubur itu memang sangat pedih.
Tapi realita di lapangan memang kita melihatnya tuh.
Banyak sekali mungkin.
Saudara-saudara kita, mungkin kita juga yang masih bergelimang.
Dengan dosa begitu ya.
Yang rasa-rasanya kayaknya juga kok jadinya nggak.
Ya, pertama sebelum kita membahas.
Lebih dalam terkait dengan pedihnya azab kubur.
Saya kira yang pertama kita harus berlindung kepada Allah.
Agar kita dijaga dari siksa kubur.
Maka ada satu doa.
Yang doa ini diselipkan.
Di akhir bacaan sholat kita sebelum salam. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma.
Aku berlindung kepadamu dari siksa api neraka jahanam.
Dan aku berlindung dari siksa kubur.
aku berlindung dari fitnah kehidupan dan kematian
Aku berlindung dari fitnah kehidupan dan kematian.
Dan aku pun berlindung dari fitnahnya Masihid Dajjal.
Itu ada doa tuh.
Ya, kenapa doa itu dilantunkan?
Agar kita benar benar minta kepada Allah.
Karena yang bisa melindungi kita dari pedihnya siksa kubur.
Hanyalah Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Maka pemirsa, boleh diamalkan doa yang tadi.
Jangan sampai kita lupakan.
Mudah mudahan ini bisa menjadikan istilahnya apa ya?
Agar pada akhirnya nanti kita terjaga dari pedihnya siksa kubur.
Sebelum salam setiap sholat ya Ahilman ya.
Nah, sekarang bicara tentang azab kubur.
Pedihnya luar biasa.
Satu kali dikisahkan sahabat mulia Utsman bin Affan.
Radhiyallahu an itu punya kebiasaan apa namanya, berjalan atau berziarah ke kubur gitu.
Nah, beliau itu kalau berdiri di depan kuburan suka nangis.
Saking derasnya tangisannya, sering kali membasahi jenggotnya.
Karena deras gitu.
Maka satu kali sahabat lain bertanya kepada sahabat Usman bin Affan.
Wahai Usman, kenapa engkau menangis begitu?
Aku perhatikan ketika engkau diceritakan surga dan neraka, engkau tidak menangis gitu.
Tapi saat engkau berdiri di depan kuburan, aku melihat engkau menangis terseduh-seduh.
Apa jawaban Utsman bin Affan?
Sesungguhnya aku mendengar dari Rasulullah SAW bahwa.
Alam kubur itu adalah persinggahan pertama sebelum engkau bertemu dengan alam akhirat.
Selamatnya engkau di alam kubur, maka akan menggambarkan selamatnya engkau di alam akhirat.
Pedihnya siksa kubur yang kau dapatkan, maka sepedih itulah nanti bahkan lebih besar yang akan kamu dapatkan di akhirat.
Jadi ternyata azab kubur atau siksa kubur itu adalah tahapan pertama gitu istilahnya.
Makanya kalau kuburannya aman, alam kuburnya aman.
Insya Allah ke sananya lebih mudah.
Karena yang paling berat ini kan.
Maka kita benar-benar berharap kepada Allah agar dihindarkan dari siksa kubur yang sangat pedih gitu.
Ya tentu nanti ada amalan-amalannya.
Nah, hanya yang jelas yang perlu kita pahami bahwa alam kubur itu pasti akan datang.
Harus meyakini itu.
Sebagaimana pernah kita bahas, Mbak Mila.
Manusia itu kan hidup setidaknya mengalami 12 tahapan.
Yang pertama alam ruh.
Yang kedua alam rahim.
Yang ketiga alam dunia.
Yang keempat alam kubur.
Yang kelima alam kiamat.
Yang keenam, alam dibangkitkan.
Yang ketujuh, alam dikumpulkan.
Delapan, alam ditimbangkan.
Sembilan, alam dihitungkan.
10 alam diberikan pertolongan.
11, alam diperjalankan di sebuah jembatan.
12 baru alam ditentukan surga dan nerakanya.
Alam dunia yang kita jalani hari ini.
Ini bukan akhir kehidupan.
Ini baru tahapan ketiga.
Besok ketemu dengan alam kubur boleh jadi.
Nextnya alam kiamat dihancurkan semua. Siap.
Sampai nanti yaumul akhirah.
Kita ditentukan surga dan nerakanya.
Maka kita harus yakin bahwa alam kubur itu pasti akan datang.
Maka wajar ketika Nabi bertanya siapakah orang yang paling cerdas dalam hidupnya.
Nabi menjawab, orang yang paling cerdas adalah orang yang paling banyak ingat mati dan mempersiapkan bekal kematian.
Ketika manusia meninggal.
Masuk ke alam kubur.
Akan ada tiga yang mengikutinya.
Dua, balik lagi.
Satu ikut ke dalam.
Satu ikut bersamanya.
Apa yang akan kembali?
Yang akan ikut bersamanya adalah apa?
Maka pada akhirnya.
Kalau kita ingin terhindar dari siksa kubur.
Dan ingin diringankan siksa kubur kita.
Maka di antara bekalnya adalah amal yang harus dihadirkan.
Nanti kita bahas seperti apa amal-amalnya.
Baik, tapi Ahilman, ini juga jadi pertanyaan.
Yang menjadi penyebab azab kubur itu apa ya?
Singkat aja, mungkin nanti pembahasan akan lebih jauh di segmen berikutnya.
Singkat aja, penyebabnya apa?
Ya tentu karena kurangnya amal yang dihadirkan.
Kurangnya ketaatan yang disuguhkan.
Kurangnya ketakwaan yang dipersembahkan dalam hidup.
Maka itu yang nanti akan menjadi.
Apa salah satu penyebab siksa kubur?
Seseorang itu di alam kubur akan diisi dengan berbagai amalnya.
Di bagian atasnya ada pintu sholat.
Di bagian samping kiri kanannya ada pintu puasa, ada pintu zakat.
Yang di bawahnya ada pintu amal-amal kebaikan kecilnya.
Kemudian nanti dia bertanya.
Di atas aku tidak melihat sholatmu.
Di samping aku tidak melihat puasamu.
Tidak melihat zakatmu.
Di bawah aku tidak melihat amal kebaikanmu.
Maka itu yang tidak dihadirkan nanti.
Jadi penyebab siksa kubur.
Aku lihat dosamu banyak, gibahmu ada, julidmu ada.
Terus apalagi perbuatan burukmu ada.
Itu sekiranya gambaran sederhana yang akan menjadi pengampun.
Makanya ada amalan yang bisa meringankan atau bahkan menghilangkan.
Masya Allah. Nanti kita bahas ya di segmen berikutnya.
Pemirsa, jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan dengan tema pedihnya.
Azab Kubur ini masih akan kembali sesaat lagi.

Gapai Kemuliaan dalam episode Pedihnya Azab Kubur.
Ahilman, kita lanjutkan lagi.
Tadi soal penyebab, ya pastilah ya orang itu mendapatkan azab kubur karena mungkin dosanya yang dia perbuat.
Amalan-amalan soleh yang mungkin jarang juga nggak dilakukan gitu.
Tapi ternyata ada dosa-dosa kecil juga yang bisa menyebabkan azab kubur ya, Ahilman.
Iya, tadi kembali kepada pertanyaan awal ya.
Apa yang membuat seseorang itu mendapatkan siksa kubur?
Yang pertama ya karena ketaatan yang tadi hadirkan.
Atau yang kedua karena ya larangan, kemaksiatan dan dosa yang malah dihadirkan gitu.
Sehingga poinnya, jika kita ingin dihindarkan dari siksa kubur, tingkatkan ketaatan kita kepada Allah dan tinggalkan kemaksiatan kita kepada Allah.
Itu kunci utamanya.
Nah, kalau kita bicara amalan yang harus kita perhatikan sehingga kita terhindar dari siksa kubur apa?
Ya tentu amalan yang tidak baik harus dijauhkan.
Satu kali kan dikisahkan baginda Nabi itu pernah lewat.
Dalam lewat ke sebuah kuburan ya, kedua kuburan.
Nah, tapi kemudian baginda Nabi mendengar bahwa di dalam kuburan itu mereka sedang disiksa.
Maka sahabat bertanya, ya Rasulullah, kenapa mereka bisa disiksa demikian?
Rasul menjawab, mereka itu disiksa karena perbuatan yang mereka lakukan.
Yang boleh jadi dianggap kecil tapi berdampak pada siksa kuburnya. Apa? Nah, kuburan yang
Karena ada di antara mereka yang menyepelekan percikan air dari buang air kecilnya.
Atau mungkin tidak sempurna ketika dia membersihkan bekas daripada air kencingnya.
Nah, sedangkan ada yang kedua, kuburan yang kedua, karena orang itu adalah orang yang suka mengadu domba.
Nah, terus tiba-tiba baginda Rasul dikisahkan beliau mengambil pelapa kurma yang basah.
Kemudian menancapkan di masing-masing kuburan itu.
Ketika ditanya, kenapa ya Rasulullah?
Aku berharap di antara mereka diampuni oleh Allah.
Sampai pelepah kurma ini kering.
Satu, segera bertobat kepada Allah.
Selagi kita masih hidup, maka segera bertobat.
Segera minta ampun.
Dan yang kedua, jangan pernah berhenti berbuat baik.
Kita gak pernah tahu sisi kebaikan mana yang akan meringankan siksa kubur kita.
Ya, makanya Nabi menggambarkan dengan menancapkan pelepah kurma yang basah.
Mungkin terkesan sederhana.
Tapi ingin menggambarkan kepada para sahabat.
Satu, yang tadi segera bertobat, minta ampun kepada Allah.
Dan yang kedua, jangan pernah berhenti berbuat baik.
Karena kita tidak pernah tahu kebaikan mana yang akan mengantarkan dirimu agar terbebas daripada siksa kubur.
Makanya sekarang kalau kita diberikan kelapangan dalam urusan harta, berinfaklah, bersedekahlah.
Karena ternyata banyak orang yang sudah mati minta dihidupkan kembali.
Ya Allah, aku ingin bersedekah dan ingin menjadi orang yang soleh.
Maka jadilah orang baik.
Karena hanya orang baik yang akan mendapatkan kebaikan itu.
Semoga Allah mudahkan ya.
Kita untuk senantiasa beramal soleh, berbuat baik.
Ahilman, jadi kalau kita bicara penggambaran azab kubur itu seperti apa ya Ahilman ya? Mālō.
Dan tentu gambarannya kan digambarkan ada orang yang ketika di alam kubur dia mendapatkan ketenangan.
Siapa mereka? Orang soleh.
Tapi ada orang yang ketika di alam kubur itu mendapatkan siksa.
Berarti orang yang membangkang kepada Allah.
Orang yang maksiat kepada Allah.
Ada orang yang ketika sakaratul maut pun udah tenang.
Dari awalnya itu kan.
Jembatannya itu ya.
Ada yang mudah mengucapkan kalimat Allah.
Jadi saat dijemput pun sudah tenang.
Karena udah digambarkan bahwa nikmat kubur yang dia dapatkan.
Bahkan ada yang tersenyum.
Tapi ada yang dalam keadaan sakratul maut pun dalam keadaan susah.
Kenapa? Karena sudah dihadapkan dengan gambaran bahwa sebegitu pedihnya, mengerikan.
Dibawa ke kuburan.
Saat keluarganya menghantarkan.
Setelah itu dia pergi.
Dia sendiri tiba-tiba di alam kubur itu kan.
Orang beriman, orang soleh.
Katanya didatangi kalau misalnya orang soleh itu nanti didatangi dengan penampakan yang cantik rupanya.
Ini sudah digambarkan istana yang indah.
Keadaan yang lapang.
Bau yang harum.
Kemudian itu yang 2 kali sekian meter itu seakan sempit.
Tapi dia merasakan bahwa oh, nikmat.
Tapi ada orang yang ketakutan.
Gelap ini keadaan.
Sampai nanti ditanyakan.
Apa petunjuk dalam hidupmu.
Terus itu semua ditanya kan.
Ya, seperti apa gambaran alam kuburmu?
Seperti inilah gambaran amal solehmu ketika di dunia.
Maka sibuklah beramal soleh.
Agar amal soleh itu mengantarkan kebaikan di kuburmu nanti.
Dan seperti apa buruknya alam kubur.
Maka seburuk inilah perbuatan dosamu saat di dunia.
Dan itu lamanya sampai datang hari kiamat.
Sampai nanti dihancurkan semuanya.
Dan ketika nanti di sana kan yang menjawab bukan lisan kita kan.
Wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun.
Ada satu hari nanti.
Kaki jadi saksi dengan apa yang dia lakukan.
Jadi pada akhirnya ini semua.
Akan ditanya oleh Allah.
Dan alam kubur adalah persinggahan pertama.
Pertama.
Sebelum nanti kita bertemu dengan alam akhirat yang selamanya.
Agar kita terhindar dari siksa kubur.
Istiqomah dalam kebaikan.
Istiqomah dalam kebaikan.
Ada doa kan yang suka kita baca.
Kita minta semuanya secara menyeluruh tuh.
Fil ilmi wa barokatan.
Warahmatan indal maut.
Fi sakaratil maut.
Doa yang tadi di awal kita baca.
Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam.
Wa min fitnatil masihid dajjal.
Puasa Ramadannya dijaga betul.
Termasuk ada baca Quran.
Ada satu surat.
Yang bisa menjaga dirimu dari siksa kubur.
Apa surat itu?
Suratnya ada 30 ayat.
Dan dimulai dengan.
Tabarakalladzi biyadihil muluk. Ternyata surat Al-Muluk.
Orang yang biasa baca Al-Mulk.
Maka dia akan dijaga dari siksa kubur.
Bisa jadi syafaat juga.
Jadi syafaat juga, iya kan?
Kemudian sibuk beramal.
Dari mulai sekarang.
Kemudian setelah itu.
Doa sama Allah.
Amal lagi. Kalau udah berbuat dosa.
Taubat, amal, taubat, amal.
Terus sampai kapan?
Sampai ajal menjemput kita.
Di antara ciri dan tanda Allah mencintai hambanya.
Salah satunya adalah.
Allah akan mengantarkan hambanya itu.
Untuk senantiasa menghadirkan ketaatan.
Itu yang kita minta kan.
Makanya taubat sebelum wafat.
Ampunan setelah kami wafat.
Ringankan sakaratul maut kami.
Makanya sebenarnya kita ini akan terus berperang dengan syaitan.
Setan itu terus menggerogoti kita.
Agar lisan kita nanti di ujung gak bilang Allah tuh.
Itu janjinya setan ya dulu ya.
Maka pas sakratul maut orang kan digambarkan.
Pas mati masih mikirin dunia, ada.
Tapi ada orang yang ketika sakratul maut itu.
Tenang gitu. Makanya.
Dibantu oleh keluarga.
Ikut sama-sama mengucapkan kalimat Allah, Allah, Allah, Allah, Allah.
Maka mulai sekarang.
Jaga hubungan kita dengan Allah.
Jaga hubungan kita dengan manusia.
Belajar memaafkan jika disakiti.
Belajar minta maaf jika menyakiti.
Karena itu kan akan mengantarkan episode episode kehidupan kita.
Dunia bukan tempat tinggal kita.
Dunia tempat meninggal kita. Ya, betul. Hidup bukan.
Untuk hidup, tapi hidup untuk yang maha.
Mati bukan.
Akhir kehidupan. Justru mati itu adalah awal kehidupan.
Kehidupan yang sebenarnya. Masya Allah. Kita
Akan bahas ya di segmen berikutnya.
hidup bukan untuk hidup
tapi hidup untuk yang maha hidup
Kemuliaan akan kembali setelah yang.

Kita sudah mendapatkan gambaran ya.
Kita tuh perlu mempersiapkan, perlu motivasi bahwa hidup di dunia ini.
Masih panjang loh perjalanan kita.
Salah satu yang akan kita hadapin setelah dunia ini adalah itu tadi.
Gimana ya kita bangkit dengan motivasi.
Supaya kita siap juga nih.
Menghadapi periode-periode kehidupan.
Yang akan kita lalui.
Langkah yang harus kita hadirkan.
Yang pertama, jalannya adalah.
Bertaubat kepada Allah sesegera mungkin.
Dari setiap kesalahan yang pernah kita lakukan.
Sering saya sampaikan begini, Mbak Mila.
Masih berikan usia kepada kita.
Sampai saat ini.
Boleh jadi dua alasannya.
Karena Allah tahu amal kita masih sedikit.
Berikan usia agar di sisa usia ini.
Bekal amal kita.
Sebelum kita kembali kepada Allah.
Atau yang kedua.
Karena Allah juga tahu dosa kita banyak.
Berikan usia kepada kita.
Agar di sisa usia ini.
Kita banyak bertaubat, minta ampun kepada Allah.
Atas kesalahan yang kita lakukan.
Maka jalan yang pertama.
Langkahnya adalah taubat.
Segera bertaubat kepada Allah.
Orang yang dicintai oleh Allah.
Salah satunya adalah orang yang.
Pernah tenggelam dalam dosa, kemudian.
Dia diberikan fursatut taubah.
Dia diberikan kesempatan untuk bertobat.
Maka Allah itu.
Lebih mencintai orang yang
Banyak dosa kemudian dia bertaubat.
Daripada orang yang soleh.
Sedangkan dia merasa tidak punya salah.
Maka segera bertobat kepada Allah.
Yang kedua, jalan taat.
Ketaatan kita kepada Allah.
Yang kemarin lalai, yang kemarin.
Taat lagi kepada Allah.
Manusia itu kan ada pada dalam kondisi fitrah sebenarnya.
Mungkin karena ada keadaan yang dia dapatkan.
Sehingga mengarahkan pada sesuatu yang.
Tidak baik. Kita ini.
Berawal dari Allah dan akan.
Kembali kepada Allah.
Dan saya jadi ingat sebenarnya kita tuh punya sinyal.
Kalau misalnya kita tuh lagi.
Jalannya keliru gitu, Allah tuh pasti.
Ngingetin ya dengan cara spesifik ya Ahilman.
Kalau Mbak Mila mau membedakan.
Ini dosa apa enggak gitu ya.
Simple. Kalau ada rasa.
Gelisah di hati. Ya udahlah ya.
Kok rasanya nggak pas.
Ya, kok rasanya.
Resah ya. Nah, itu kayaknya.
Ada sesuatu yang gak baik.
Nah, tapi kalau kebaikan kan pasti.
Mengantarkan kepada kebaikan juga.
Hal jazaul ihsan ilal ihsan.
Makanya sesuatu yang gak baik.
Itu pasti menggelisahkan.
Menipu orang lain.
Itu jangan kira orang yang nipu itu.
Gak gelisah? Gelisah.
Jadi kalau kita ditipu jadinya ya udah aja.
Biarin aja ya, ikhlasin aja. Maksudnya kan karena.
Maksudnya kadang-kadang kita dendam.
Misalnya. Makanya pasti begini, pasti begitu.
Makanya ada penelitian ya.
Jadi curhatan sendiri.
Ada penelitian, ternyata.
Ada satu sikap yang.
Mengarah pada dendamnya hati.
Yang mengantarkan penyakit di tubuh kita.
Kalau kita bedah nih.
Semua penyakit yang nempel.
Pada badan kita itu berangkat.
Asal muasalnya dari hati yang bermasalah.
Marah ke orang yang gak
Berkesudahan, benci ke orang.
Coba, menurut saya mah rugi dua kali.
Satu udah mah dia disakiti.
Yang kedua dia mengizinkan dia sakit hati. Nyakitin diri sendiri.
Dan sakit badannya.
Karena hati yang kotor tadi.
Kebayang kira-kira? Iya.
Iya kan? Maka satu jalan taubat.
Dua jalan taat.
Udah saatnya kita mendekat kepada Allah.
Agar kemudian kita punya orientasi.
Yang ketiga nih.
Orientasi hidupnya jangan hanya dunia, tapi akhirat.
Nah, perjumpaan bertemu dengan akhirat.
Akan melalui apa namanya?
Berarti bukankah orang yang cerdas
Itu adalah orang yang punya tujuan hidup.
Ya enggak?
Mbak Mila kalau kerja ada target nggak? Ada.
Dan biasanya target itu kan yang jadi KPI.
Maka orang ketika bekerja pasti akan.
Lihat targetnya apa?
Makin dia punya target, maka dia makin semangat.
Untuk bekerja. Nah, sekarang.
Target hidup kita apa?
Kalau targetnya dunia ya.
Hanya dunia kita dapatkan. Tapi kalau targetnya
Akhirat, ada alam kubur yang akan.
Kita datangi, maka kita menatap.
Itu semua. Oh itu.
Itu yang akan kita datangi.
Bekal persiapan kita.
Untuk sampai ke sana. Nah.
Satu jalan tobat, dua jalan taat.
Yang ketiga, jalan tujuan kita harus dipastikan ke depan.
Nah, baru yang keempat.
Siapkan amal-amalan kecil, amalan-amalan.
Ringan tapi bisa mengantarkan pada kebaikan.
Akhirat kita, pada alam kubur kita.
Termasuk tadi doa yang banyak.
Baca Al-Muluk.
Ketika dulu kita kecil ya, ini saya juga.
Sama ya. Kita belajar dapat.
Ilmu dari guru kami di pesantren.
Rutin baca Al-Mulk ya.
Iya dulu. Biar nanti terjaga dari siksa.
Kubur. Itu kan jadi kuat tuh. Iya.
Kita tuh gak mau tidur dulu sebelum baca Al-Mulk.
Nah, terus kenapa sekarang enggak?
Insya Allah masih rutin. Aduh ya Allah.
Doakan terus istiqomah ya Ahilman. Amin, amin, amin. Ya Allah, ya Rahman.
Ini kenapa nih? Kenapa?
Dulu bisa, sekarang enggak. Oh, berarti ada.
Orientasi yang perlu di riset.
Perlu direvisi.
Kira-kira Perlu di set lagi. Diingatkan kembali.
Insya Allah ini akan jadi jalan.
Jalan taubat, jalan taat.
Jalan tujuan kita dipastikan. Dan yang
Keempat ya tadi, lakukan amalan-amalan.
Ringan, amalan kecil, tapi bisa.
Menyelamatkan kita dari alam kubur kita. Betul.
Amalan-amalan itu ya yang nanti.
Akan jadi cahaya juga buat kita ya.
Dzarratin syarran yarah.
Yang berbuat baik walaupun sebesar.
Biji zarrah, Allah balas kebaikan.
Yang berbuat buruk, Allah juga.
Balas keburukan. Terus untuk apa?
Kita sibuk dengan keburukan kalau kebaikan ada balasannya?
Mending fokus dengan kebaikan.
Fokus jadi orang baik.
Untuk lebih baik dari orang lain.
Tapi kita hanya dituntut.
Untuk dituntut dari hidup kita yang sebelumnya.
Fokus dengan itu.
Kebaikan. Ahilman, tidak terasa kita sudah.
Sampai di penghujung program seperti biasa pemirsa.
Apa yang kita dapatkan pada hari ini bisa menjadi
Bekal untuk menjalani hidup yang lebih baik dan.
Juga tentunya menjadi hamba Allah yang lebih baik.
Saya Mladia Rahma juga Ustadz Hilman Fauzi.
Undur diri. Terima kasih atas kebersamaan Anda.
Insya Allah kita akan jumpa lagi pada.
Gapai Kemuliaan berikutnya. Wabillahi taufik wal hidayah.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
terima kasih atas dukungan anda